Selamat siang, Pak.
Maaf saya terlambat soalnya tadi kena macet.
Gak apa-apa, Mila, kenalin dulu.
Yang akan kerjasama dengan kita.
Selamat siang, Bu.
Baru gebetan ya?
Pak Tarno mah kebiasaan gak ada.
Aduh, selamat pagi.
Udah dapet uang belum buat bayar penalti?
Pastinya belum ya.
Kalau bagi gue sih uangnya itu gak seberapa ya.
Biaya perawatannya Rifki.
Lo tuh kenapa sih?
Apa yang terjadi sama Rifki kan bukan ulah gue.
Ya, tapi nyatanya Rifki kecelakaan itu.
Oh ya, sekarang gue lupa ya.
Kayak contoh di tangga, itu ulah lo kan?
Di kolam renang itu juga ulah lo kan?
Rifki tabrakan gara-gara lo ya?
Cuma karena lo gak mau salah kan?
Gue tuh gak akan mungkin ya ngelakuin hal sejahat itu ke Rifki.
Ya udah kalau gitu santai aja.
Aneh banget loh.
Ih, nyebelin banget sih lo.
Udah ya, Shell, awas aja gue bakal bikin perhitungan buat lo.
Nyebelin banget sih tuh cewek.
Ya elah, baru viral dikit doang udah sok artis banget.
Udah dong cari gara garanya sama Michelle.
Lo tuh sebenernya bestie gue atau temennya Michelle sih?
Ngapain coba cewek kayak gitu lo bela?
Enggak, Rin, gue gak belain dia.
Tapi ya gue belajar dari pengalaman aja.
Lo inget gak sih terakhir kita cari gara-gara sama dia?
Kita itu diskors satu minggu.
Kayaknya Michelle itu ada malaikat gitu deh yang lindungin.
Lo kan juga ada malaikat yang lindungin lo.
Malaikat pencabut nyawa.
Rin! Ih, tega banget sih ngomong.
Kamu. Kalau PT Super.
Bekerja sama dengan perusahaan.
Kita untuk dealing dengan perusahaan besar itu. Kamu bisa percepat nggak datang ke kantor?
Karena CEO-nya sebentar lagi mau sampai.
Baik, Pak, saya akan segera ke sana ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Oke, sip. Cepat ya.
Semoga aja pertemuan dengan CEO Super Express nanti berjalan lancar.
Seenggaknya aku bisa dapat komisi lebih dan bisa bantu El bayar penalti.
Pak, bisa lebih cepat sedikit, Pak?
Tunggu, aku harus ngomong sama kamu.
Ale ini paling susah sekali dikasih tahu ya.
Dan kenapa Ale masih saja menginjakan kaki di sini?
Lo semua ingat ya?
Gue ini bukan siswa perpindahan.
Gue siswa pertukaran dengan misi perdamaian.
Jadi jangan harap gue mau ikutin aturan kalian yang gak jelas.
Ale barani sekali bilang peraturan IPA IPS tidak jelas.
Padahal Ale ini baru saja menginjakkan kaki di sekolah ini toh.
Pukul kalau berani.
Udah jangan bikin keributan.
Lu gak mau kan kita dihukum lagi sama Pak Togar?
Lu juga jangan ngeyel.
Beta ini toh tidak terima kalau dia masih saja meremehkan aturan IPA IPS di sekolah ini ya.
Dan buat ale, kalau ale tidak terima peraturan itu, lebih baik ale pergi saja dari sini toh.
Emang lo pikir lo siapa yang punya sekolah?
Udahlah, gue capek ngeladenin kalian. Masih banyak urusan.
Sampai lo mau-maunya gantiin Michelle manggung di kafe.
Lo pasti punya niat terselubung kan?
Lo denger ya?
Apa pun yang gue lakuin, gak ada urusannya sama kalian bertiga.
Lo bukan orang tua gue, bukan keluarga gue.
Jadi hidup-hidup gue.
Apa pun yang gue lakuin, gue gak perlu lapor sama kalian.
Sale mau ke mana?
Hah? Udah, Div. Udah.
Kamu orang berdua lihat toh, dia punya kelakuan. Kamareng.
Kamorang berdua bilang kalau dia itu adalah bagian dari warga negara IPS.
Bagian dari katorang.
Dia punya kelakuan itu tidak sama sekali mencerminkan katorang sebagai warga negara IPS.
Dan beta rasa-rasanya mau kasih pelajaran saja buat dia.
Gue setuju dengan hal itu sama lu, Div.
Gue juga kesel sama sikap tengil tuh anak.
Tapi ingat, kita di area IPA.
Udah ya cabut.
Keburu anak IPA dateng.
Sama Rifki, Ra. Terus sama siapa dong? Mike. Kesel banget gue sama dia. Mike murid pertukaran itu ya? Itu dia. Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Gue denger-dengar nih ya dari anak-anak.
Katanya kalian pacaran.
Gak mungkin juga lo jadian sama Mike.
Mantan, cuma mantan, Ra.
Bener kan tebakan gue, lo sukanya sama Rifki?
Alah, malu-malu kayak sama siapa aja.
Ngaku kan kita tuh udah bestie.
Kenapa masih gak ngaku?
Botol kecap, lo apa kabar?
Gue harap lo makin baik ya.
Biar cepet pulang ke Jakarta.
kan pasti mikirin rifki kan
Sama Rifki.
Bilangnya apa? Botol kecap kerupuk kulit.
Gue gak ada waktu, Fak. Gue lagi buru-buru.
Untuk sembunyiin ini semua dari lo.
Gue juga kaget, gue gak tahu.
Ternyata tuh Mike itu mau gantiin lo pergi.

Arin pasti heboh nih kalau sampai tahu.
Mendingan gue gak kasih tau dia deh.
Biar gue punya kesempatan buat lihat Mike perform.
Home. Ya intinya.
ya intinya lo udah tau dari awal
Tapi lo milih buat gak ngasih tau gue kan?
Kenapa gak ngasih tau gue sih?
Tapi gue juga serba salah.
Karena Mike minta gue buat ngerahasiain ini dari.

gue juga gak tau kenapa lo lakuin itu intinya gue sedikit kecewa sama lo fahmi

Tungguin gue ya.
Selamat siang, Pak.
Maaf saya terlambat soalnya tadi kena macet.
Gak apa-apa Mila, kenalin dulu.
Yang akan kerjasama dengan kita.
Selamat siang, Bu.
Tolong kamu jangan.
Jangan menghindar dari aku.
Kita harus selesaiin masalah kita.
Gak ada yang perlu dibicarain lagi, Mike.
Ya, tapi kamu harus denger penjelasan aku.
Aku gak mau kamu salah paham.

Kejadian kemarin itu udah cukup menjelaskan lo itu orangnya kayak gimana.
Kamu jangan pernah menilai sesuatu cuma dari satu sisi.
Ya, sekarang kamu ikut aku.
Kita ngobrol di tempat yang enak.
gak mau gak mau
lepasin apaan sih
Please, lepasin, lepasin, Mike. Gue balik. Please, please, tolong.
Berani lo ya kasar sama Michelle.